Selalu jujur dan bertanggung jawab terhadap apa yang dikerjakan dan dikemas sebagai berita, bukan memelintir fakta.
Jika dunia ini kita ibaratkan sebuah kendaraan, jurnalisme adalah remnya. Tanpa rem, dunia akan ugal-ugalan, dimanfaatkan kepentingan tanpa ada kontrol.
Karya. Karena saya tidak mau hanya sekedar viral tanpa moral.
Saya Daniar Ahri untuk CNN Indonesia.